Perkembangan kekerasan yang kembali terjadi di negara bagian Rakhine, Myanmar.
Sepekan terakhir terus dipantau sekitar 299 pengungsi Rohingya di Kota Medan, Sumatera Utara.
Ya, informasi dari sanak keluarga di kampung halaman membuat mereka sedih.
Namun mereka tetap bersabar sembari menunggu kehidupan baru di negara yang akan menerima suaka mereka.
Sirozul Islam merupakan salah seorang pengungsi Rohingya yang menempati house community Beraspati di Jalan Jamin Ginting, Medan.
Pria asal Buthidaung ini tinggal di satu ruangan bersama istrinya Hafsah.
Pengungsi asal Maungdaw yang dia nikahi di pengungsian.
Anak tirinya Abdullah juga tinggal bersamanya.
Di lokasi pengungsian ini, Sirozul yang masuk Indonesia melalui Bayan Aceh Timur.
Terus mendapat informasi tentang penderitaan keluarga dan sanak saudara di kampung halaman di negara bagian Rakhine, Myanmar.
Hal itu membuat mereka sedih.
Meski belum berangkat ke negara penerima suaka, pengungsi yang telah 2,5 tahun tinggal di Medan ini.
Berterima kasih pada semua pihak yang membantu mereka.
Mungkin saya banyak-banyak terima kasih.
Para ini kasih ini banyak-banyak terima kasih saya.
Orang ini tangkap-tangkap masuk sel, hari-hari bilang macam kan.
Banyak kali pening saya.
Sementara itu, kantor Rumah Detensi Imigrasi Medan.
Terus memberikan pengawasan terhadap sekitar 299 pengungsi Rohingya yang tersebar di sejumlah community house.
Bekerja sama dengan lembaga internasional dan lokal.
Mereka memberikan pelayanan kesehatan, sandang pangan, dan pendidikan.
Sesuai dengan Undang-Undang PP 125 tahun 2006.
Kita pada umumnya perlakuannya sama buat semua migran yang ada di bawah pengawasan kita.
Yaitu kita juga di Rudenim memberikan pelayanan untuk mereka.
Untuk kesehatan, sandang pangan, dan pendidikan.
Yang di sini juga mereka juga ada kegiatan, kegiatan belajar, kegiatan untuk mereka pergi beribadah.
Dan untuk kesehatannya.
Setahun terakhir, sedikitnya 100 orang pengungsi Rohingya di Medan.
Telah meninggalkan Indonesia menuju negara penerima suaka.
Seperti Amerika Serikat, Selandia Baru, dan Kanada.
Sejumlah pengungsi lain sedang menjalani proses wawancara dan menunggu negara yang menerima mereka.
Agus Supratman, Medan.
Untuk mengetahui lebih banyak mengenai para pengungsi Rohingya yang kini berada di Indonesia, sudah ada
Koresponden CNN Indonesia Ian Prabudi yang kini berada di House Community di Medan, Sumatera Utara.
Yan, di sana sudah ada 299 orang yang juga tinggal selama 2,5 tahun di Medan.
Bagaimana tanggapan para pengungsi ini yang asal Rohingya mengamati keadaan terkini di Rohingya sendiri?
Good morning Anissa, saat ini saya berada di salah satu lokasi penampungan pengungsi etnis Rohingya.
Di Hotel Top Inn Medan, dan menurut data dari rumah detensi Medan ada sekitar 4 titik penampungan.

Ada juga yang 5 tahun dan di lokasi ini cukup lama sekitar 7 tahun.
Dan saya sudah bersama dengan salah seorang pengungsi etnis Rohingya, Muhammad Sofi Alam.
Yang akan menceritakan bagaimana sebenarnya pengalaman mereka di Myanmar saat itu.
Dan setelah sampai di sini seperti apa kondisinya, begitu juga bagaimana kabar tentang kerabat mereka di Myanmar.
Karena sebagian besar dari para pengungsi etnis Rohingya ini sudah atau masih berkomunikasi dengan kerabat mereka.
yang berada di medan sumatera utara dan medan sumatera utara
Saya akan langsung berdialog dengan Muhammad Sofi Alam.
Bang, bisakah diceritakan bagaimana sebenarnya kondisi kehidupan para pengungsi Rohingya ini sewaktu berada di Myanmar?
Mungkin sekitar 6 tahun yang lalu.
Kalau bukan sekitar 6 tahun yang lalu saja, Pak.
Kalau untuk diceritakan untuk Rohingya tentang di Myanmar sana.
Kami dari kecil dengar di sana, kami diusir, dibantai, dipukul, di.
Dari semenjak tahun 1954 pun udah ada pengungsian dari Myanmar.
Rohingya itu karena kami nggak diakui negara yang disuruh dibantai, dipukul.
Kalau kami, kalau satu kampung ke satu kampung harus pakai surat izin polisi.
Surat pakai ini itu.
Jadi kami bukan dia gak di apa, gak di human rights lah gitu.
Artinya kalau ingin menginap di kampung lain gitu harus meminta izin polisi, seperti itu maksudnya?
Polisi atau dari militer udah harus ada surat.
Kalau satu kampung ya satu kampung harus pakai surat.
Seperti kalau orang Indonesia mau ke negara lain pakai visa.
Kayak gitu juga kalau kami saat.
Dari satu kampung ke satu kampung.
Harus pakai surat izin dari polisi.
Dan juga dari Malaysia.
Boleh cerita Abang berasal dari daerah mana di Myanmar?
Kemudian perlakuan apa?
Selain misalnya harus meminta izin, surat izin ketika harus berpergian ke daerah lain.
Apa perlakuan yang buruk mungkin yang Abang terima dari pihak pemerintah?
Kalau kami di sana sekarang kalau orang Buddha yang kuasain semua.
Kalau orang Islam di pemerintah gak ada, kalau.
Atau guru-guru sekolah gak ada di.
Apa pun kalau Islam nggak ada, cuman dia boleh kerja makan itu saja.
Kecuali kalau ada terganggu orang Buddha dipukul.
Kalau yang Abang alami seperti apa?
Pernah mengalami pemukulan atau misalnya hal-hal lain mungkin yang menurut Abang buruk?
Saya buruk, saya karena saya pun kabur.
Karena kalau dapat mau ditembak pukul itu, makanya saya lari dari Myanmar.
Juga kami lari dari.
2001 saya sudah lari ke Bangladesh.
Dari 2001 baru kemari ke Indonesia.
2011 saya udah pernah ke Bangladesh juga sampai itu.
Bang, ini kan sebagian besar para pengungsi Rohingya di mana pun.
Masih berkomunikasi dengan keluarga mereka, dengan kerabat mereka.
Kalau Abang masih juga berkomunikasi dengan keluarga?
Komunikasi juga sama keluarga.
Kalau di kampung-kampung sekarang dibakar.
Ditembak bakar sampai hangus orang yang bakar.
Semua gak ada lagi orang sekarang.
Dia bersih dari awal sampai habis, dia mau bersih semua itu.
Itu yang diceritakan keluarga di sana?
Ya, sekarang kalau dia nggak ada boleh orang Islam ada di sana.
Jadi dia hangus bakar semua, bakar rumah, bakar orang, ditembak pukul semua habis.
Sekarang kalau kami pun juga lihat setiap hari.
Di Facebook, di WhatsApp, atau di YouTube juga.
Dikirimin dari saudara-saudara dari Myanmar.
Ada di Israel juga.
Abang, keluarga abang yang berada di Myanmar siapa?
Orang tua atau siapa mungkin bisa?
Ada saudara saya, ada orang tua saya pun ada juga di sana.
Di apa ya, Mangdu di datang SD Mangdu ya.
Itu kondisinya sekarang seperti apa?
Kalau kondisinya di rumah sudah bakar.
Ada bagian lari ke Bangladesh, ada bagian lari ke Bangladesh.
Ada yang juga masih ada bertahan di sana.

kalau di kampung kampung itu masih bertahan di sana ya
Sendiri hujan batu pun nggak masalah kan gitu kan.
Jadi orang itu tetap mau tahan juga.
Terakhir, kemarin kan teman-teman pengungsi juga sempat berunjuk rasa ke kantor DPRD.
Sebenarnya apa yang ingin disampaikan?
Kami minta pemerintah Indonesia supaya turun tangan.
Udah banyak yang ngomong sama pemerintah Myanmar.
Dia gak mau dengar.
Betul-betul turun tangan pemerintah Indonesia.
Supaya diberhentikan atau di pemerintah Indonesia kirimkan tentara Indonesia juga supaya diberhentikan.
Itu aja minta mohon ke Indonesia, pemerintah Indonesia.
Ada harapan lain mungkin selain itu?
Itulah cuma diberhentikan karena kemanusiaan ini dia bukan manusiaan lagi ini, Pak.
Dibakar hangus sampai pukul kayak gitu.
Hari-hari lihat hari-hari kami pun udah gak kuat lagi mau lihat.
Jadi bukan saya mau minta tolong untuk supaya saya mau diapain gitu, enggak.
Saya cuma minta tolong untuk berhentikan itu saja.
Biar supaya kami juga aman di sana.
Terima kasih, Bang.
Ya, Anissa dan juga Prabu, itu tadi bincang saya dengan salah seorang pengungsi etnis Rohingya.
Jadi dia bercerita bagaimana penderitaan yang dialami di negara asalnya.
Dan tentu berharap juga agar kekerasan yang terjadi di negara tersebut atau di negara asalnya Myanmar ini bisa berhenti.
Dari pihak internasional mungkin bisa memberikan bantuan agar perdamaian bisa terjadi di sana.
Ya baik, Yan Prabudi, terima kasih Yan atas laporan Anda.
Saya pikir juga kita semua sudah sepakat ya bahwa sudah begitu banyak bukti dan juga tentunya kesaksian.
Yang mengatakan bahwa ada pembantaian terhadap etnis Rohingya di Myanmar.
Di mana itu dibantah ya oleh pemerintah Myanmar itu sendiri.
Betul, dan memang ini pembantaian masih terus terjadi. Dunia.
Mempertanyakan kelayakan pemberian hadiah Nobel Perdamaian yang pernah diterima oleh pemimpin de facto Myanmar Aung San Suu Kyi.